Selama jadi asistennya Aldebaran, dia juga nggak pernah itu mau kasih undangan.
Elsa, tolong jangan fitnah ya.
Fitnah apa sih beneran?
kamu fitnah elsa
Kenapa sih?
Kok malah berantem?
Iya, saya kenal.
Saya kenal dia itu.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dan saya nggak suka sama dia.
Dia itu orang yang ngeselin.
Iya, asistennya Aldebaran.
Dia di Jakarta, saya sering kok ketemu sama dia.
Kamu sering ketemu sama Adi?
Dan setahu saya.
Dia nggak punya pacar.
Jadi tadi pagi saya mimpiin Kak Sofia.
Di mimpi itu, Kak Sofia minta sama saya untuk jaga anaknya.
Ya pada kenyataannya kan saya nggak melakukan itu.
Tapi untungnya sekarang kan saya sudah menemukan Andin.
Dan rasanya tuh kayak
Ingin menebus kesalahan.
Dan menuntaskan tugas saya.
Untuk jaga Andin.
Kan tempo hari saya ketemu sama Andin.
Andin sempat cerita tentang.
Dia pernah dipenjara selama 4 tahun.
Atas kejahatan yang tidak pernah dilakukan sama sekali.
Pelan-pelan dong, Ma.
Adi ini lagi di luar negeri.
Lagi ambil kuliah S.
Dua. Dan Adi tuh punya pacar.
Ini pacarnya?
Dia emang di Jakarta.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dia itu Randy.
Dan selama ini dia juga.
Juga gak pernah ngasih tahu kalau dia itu mau nikah.
Selama jadi asistennya Aldebaran dia juga nggak pernah itu mau kasih undangan.
Elsa, tolong jangan fitnah ya.
Fitnah apa sih beneran?
Enggak. Kamu fitnah Elsa. Ini.
Ini kenapa sih?
Kok malah berantem?
Katanya kita bestie.
Bestie kan gak berantem.
Gak fighting tahu.
Elsa, aku pikir kamu tuh teman aku ya.
Tapi kenapa kamu mau nuduh Adi?
Kenapa kamu malah fitnah Adi?
Siapa yang fitnah? Beneran.
Saya kenal sama dia.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dia itu Randy.
Atau jangan-jangan kamu itu dibohongin sama Randy?
Selama jadi asistennya Aldebaran dia juga nggak pernah itu mau kasih undangan.
Elsa, tolong jangan fitnah ya.
Fitnah apa sih beneran?
Enggak. Kamu fitnah Elsa. Ini.
Kenapa sih?
Kok malah berantem?
Katanya kita bestie.
Bestie kan gak berantem.
Gak fighting tahu.
Elsa, aku pikir kamu tuh teman aku ya.
Tapi kenapa kamu mau nuduh Adi?
Kenapa kamu malah fitnah Adi?
Siapa yang fitnah? Beneran.
Jujur.
Saya kenal sama dia.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dia itu Randy.
Oh, saya tahu.
Atau jangan-jangan kamu itu dibohongin sama Randy?
Kamu dibohongin sama dia.
Jangan-jangan dia udah punya pacar, makanya dia nggak datang kan di hari akad kamu?
Gak mungkin kayak gitu Adi cinta cuma sama aku.
Kamu jangan sok kenal ya sama Adi.
Kamu tuh gak kenal sama Adi.
Lepas ini apa sih?
Mbak Jessi jangan begini ya.
Kamu jangan fitnah Adi ya kayak gitu ya.
Cintanya cuma sama aku.
Arin tuh gak mungkin selingkuh, tau gak?
Terus.
Adi tuh gak selingkuh, Adi gak selingkuh, Adi gak mungkin selingkuh. Adi cintanya cuma sama aku, apa sih ini dipegang-pegangin? Yang tenang ya. Sadar, tarik nafas, tenang ya Mbak ya. Adi gak mungkin selingkuh, Adi tuh gak selingkuh.
Adi cuma cintanya sama aku.
Mbak Jessi, Mbak Jessi tenang ya.
Kalau kamu ngamuk-ngamuk kayak gini terus,
Saya bisa masukin kamu ke kamar busa.
Penasaran aja sih.
Mas Surya ada di mana pada waktu itu ya?
Terus apa yang terjadi sama pelaku sebenarnya?

Irfan.
mas surya ada di mana
Kamu terlambat sekali datangnya.
Masalahnya udah selesai.

mas surya ada di mana
Juga sudah ditahan.
Aku
Aku
Jadi saya rasa nggak ada gunanya untuk membahas masalah ini.
Kita berangkat ke Bandung sekarang aja ya.
Saya sama Sarah harus pergi sekarang.
Ada urusan ke Bandung.
Sering ya ke Bandung ya, Mas?
Saya ke Bandung.
Ada urusan bisnis.
Berangkat sekarang, Pak?